Pada hari pertama masuk kerja pasca libur Lebaran,
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan bersama wakilnya Ahmad Riza Patria.
Menggelar halal bihalal bersama ratusan pegawai Pemprov DKI Jakarta.
Di gedung Balai Kota Senin pagi.
Anies Baswedan mengaku bersyukur dapat kembali menggelar halal bihalal.
Setelah 2 tahun terakhir tak terlaksana akibat pandemi COVID-19.
Anies berharap momen halal bihalal kali ini dapat menjadi babak baru.
Menciptakan suasana yang lebih tenang usai dihantam pandemi.
Serta dapat kembali bekerja memberikan pelayanan yang terbaik bagi warga Jakarta.